Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berencana mencabut larangan sepeda motor melintasi Jalan Thamrin, Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Larangan sepeda motor melintas di kawasan ini diatur dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 141 Tahun 2015.
Ketua Dewan Pakar Masyarakat Transportasi Indonesia Danang Parikesit menilai wacana pencabutan larangan sepeda motor itu perlu memperhatikan karakteristik masing-masing kendaraan.
Agar tidak terjadi kesemrawutan di jalan raya.
Jika larangan ini dicabut, maka menurut Danang langkah yang lebih tepat adalah pemisahan lajur antara kendaraan roda 2 dan roda 4.
Untuk pemisahan lajur yang baik sebenarnya idealnya ini dilakukan setelah kita lihat MRT-nya berfungsi.
Dan juga terutama pagar-pagar proyek pembangunan MRT itu bisa dilepas sehingga ada cukup banyak ruang untuk mengalokasikan berbagai kendaraan yang ada.
Yang pertama, yang kedua memang persoalan pada.
Saat gubernur sebelumnya itu melakukan pelarangan, itu problemnya kan tidak ada angkutan umum yang bagus.
Tidak ada park and ride yang bagus, tidak ada pengaturan parkir di akses-akses jalan.
Nah, sekarang ini kan sudah mulai tumbuh banyak sekali parkir-parkir di akses jalan masuk Sudirman Thamrin.